Direktorat Reserse Narkoba Kepolisian Daerah Sulawesi Selatan.
Memusnahkan 14,6 kg sabu-sabu dan 2.844 butir ekstasi.
Pemusnahan menggunakan mesin pembakar insinerator milik BNN Provinsi Sulawesi Selatan.
Di halaman Polda Sulsel.
Pemusnahan barang bukti terbesar tahun ini disaksikan keenam tersangka.
Dan dilaksanakan langsung pejabat utama antara lain Kapolda Sulsel dan Pangdam 14 Hasanuddin.
Kasus ini terungkap bulan September lalu, diawali penangkapan MA, warga Jalan Bonto Sunggu Tamalate,
Kemudian AT dan AZ di Perumahan Permata Hijau Rappocini.
Dan terakhir, MM di Jalan Profesor Abbas Salama, Panakukang.
Dari 3 ransel di tangan MM, disita 15 kantong sabu-sabu dan 30 kantong ekstasi.
Sedangkan dua tersangka lainnya yakni AB dan AC yang menjadi kurir juga ditangkap.
Mereka diancam hukuman bervariasi.
Mulai dari 4 tahun, 20 tahun, seumur hidup hingga hukuman mati.
Tapi yang penting di sini kita menyelamatkan kurang lebih 150.000 generasi muda.
Itu yang paling penting yang kita lihat bagaimana.
Narkotika yang sedemikian banyaknya atau 16 kilo itu, 14,6 kilo itu bisa meracuni, merusak ratusan ribu.
Generasi muda kita.
Dalam catatan Direktorat Reserse Narkoba Polda Sulsel bersama Satgas Reserse Narkoba Polres.
Jajaran Polda Sulsel sejak Januari hingga September mengungkap 1.511 kasus.
Dengan 2.393 orang tersangka, 2.194 laki-laki dan perempuan 199 orang.
Total barang bukti sabu-sabu 25 kg, lebih 15.000 butir ekstasi.
Lebih 900 gram ganja.
Obat daftar G lebih 17.000 butir, dan lebih 4 kg tembakau sintetis.